Festival Kolaborasi Jakarta hadir sebagai wadah kolaborasi Kota Jakarta bersama warganya. 16 Desember 2000.
Ikuti forum diskusi virtual bersama para pakar dalam Policy Discussion dan International Plenary Discussion, serta acara puncak Malam Apresiasi.
Jangan lewatkan Festival Kolaborasi Jakarta live di YouTube CNN Indonesia, live streaming di cnnindonesia.com dan YouTube Pemprov DKI Jakarta.